Dan Daerah Istimewa Yogyakarta. Data jelas menunjukkan bahwa Pulau Jawa menjadi kontributor terbesar penambahan kasus positif COVID-19 di tingkat nasional. Namun, apabila provinsi-provinsi di Pulau Jawa ini dapat melakukan konsolidasi penanganan COVID-19 dengan baik,
Maka konsolidasi yang baik antar jajaran pimpinan daerahnya.
Maka Pulau Jawa juga dapat menjadi kontributor perbaikan perkembangan kasus COVID-19 di tingkat nasional.
Sementara itu, terkait varian baru virus corona, pemerintah terus melakukan whole genome sequencing dan menemukan sejumlah kasus di Indonesia.
Berdasarkan hasil whole genome sequencing per tanggal 25 Mei 2021.
Diketahui bahwa sudah ada sebanyak 1.744 whole genome sequencing yang dikumpulkan ke bank data GISAID.
Di mana 1.711 sudah selesai dilakukan.
Sedangkan untuk varian of concern yang terdeteksi ialah jenis varian B117 sebanyak 16 kasus.
Varian B1617 plus sebanyak 27 kasus.
Varian B1351 sebanyak 2 kasus.
Dan varian B.1.525 sebanyak satu kasus.
Guna mencegah penambahan angka kasus infeksi varian baru virus corona di Indonesia.
Pemerintah mengeluarkan regulasi pembatasan masuk bagi warga negara asing.
Ada tiga kriteria WNA yang bisa masuk ke Indonesia.
di antara mereka
Antaranya memiliki visa dan izin tinggal.
Menandatangani kerjasama bilateral Travel Corridor Arrangement atau TCA dengan Indonesia khusus kegiatan bisnis.
Serta telah mendapat pertimbangan khusus dari kementerian atau lembaga terkait untuk datang ke Indonesia.